Semoga emak sama bapak merestui.
Suami itu imam, kepala rumah tangga.
Kamu mau Eros yang bekerja menafkahi kamu?
Tidak mau, Bu. Harga diri.
Ibumu benar.
Benar bahwa itu salah.
Belum sempet ngobrol, Jang.
Si Ucup datang.
Ngasih tahu kalau Kemet mau bunuh diri.
Yang bener, Bos.
Kok nggak ada pengumuman dari masjid?
Ya mana saya tahu, Jang.
Lagi juga gak penting si Kemet.
Gara-gara mau nyelamatin si Kemet yang mau bunuh diri.
Terus saya tungguin.
Harga diri saya, Jang.
Kita harus bahas, Bos.
Kamu duluin saya?
Kita harus balas mereka.
kita harus balas mereka
Kita harus bahas mereka.
Bangun kandang itu nggak sebentar.
Ayam juga nggak langsung bertelur setelah kamu beli.
Harus dipelihara dari anak, remaja.
Sampai dia bisa bertelur sendiri.
Semuanya perlu proses, Met.
Tidak ada yang terjadi tiba-tiba.
Orang tua Eros berusaha mati-matian, Bu.
Pak, buat misahin Eros dari Kemet.
Bukan berarti kamu harus bikin kesalahan.
Kalau nanti kamu kesusahan.
Kamu tidak bisa beralasan.
Karena dipaksa orang tuanya Eros.
Tidak bisa bilang orang tua tidak membantu.
Tidak bisa menyalahkan teman.
Karena tidak menolong.
Kesusahan kamu adalah akibat dari kesalahan kamu.
Bukan karena kesalahan orang lain, Met.
Udah mau sore.
Si Jajang belum kelihatan juga.
Biasanya dia selalu lewat sini.
Lihat Jajang nggak?
Eh, jangan lari, Jang.
Aa, masalah ngelamar teh gimana?
Abah udah nanyain terus.
Nikah mah beda sama pacaran, sob.
Mesti dipikirin dulu.
Tidak bisa ditanya, langsung dijawab.
Ama ngomongnya gitu terus.
Kan Aa memang suka mikir.
Lagian ngapain buru-buru nikah?
Kan cuman Sopi satu-satunya pacar Aa.
Ih, semakin pengen ngelupain, malah tambah keinget terus.
Ya Allah, tolong Sopi ya Allah.
Kemet tidak mau kehilangan Eros, Pak.
Ibu tahu, Met.
Ibu gak ngelarang.
Ibu cuma takut kamu teh berdosa karena melalaikan tanggung jawab.
Kalau nanti kamu susah, ibu pasti gak tega lihatnya.
Ujung-ujungnya ibu bantu.
Pasti Ibu bantu.
Jangankan uang, apa pun akan ibu berikan buat kamu, buat anak-anak kamu, buat istri kamu.
ibu ibu tidak mau
Tapi itu teh salah.
Benar dari mana, Pak? Itu teh salah. Bapak ini bagaimana sih?
Ibu benar bahwa itu salah.
Ampun, Mbah. Ampun.
Abang ngejar karena kamu lari.
Sama abang.

kanility ini banyak banyak pak
sapunlah konsumen tahu kita
ibu kan architectse nadantenya fake
ini mau dibalian lookshildrift
yang stalur
Jangan.
Eros.
Jahat.
Ketakutan.
Cuma pura-pura. Hakimnya ada-ada saja.
Kalau sudah berumah tangga pasti sering bercanda.
Semoga emak sama bapak merestui.
Suami itu imam.
Kepala rumah tangga.
Kamu mau Eros yang bekerja menafkahi kamu?
Tidak mau, Bu.
Bahwa itu salah.
Bagaimana kamu akan menafkahi Eros?
Nanti baru Bapak nikahkan.
Begitu kan, Bu?
Ibumu setuju, Met.
Kemet bisa bertani, Pak, Bu.
Sampai ayamnya menghasilkan.
Tidak mudah, Met.
Harus yakin, Pak.
Harus menafkahi istri.
Itu baru namanya anak bapak.
Anak ibu juga maksudnya.
Kamu tanya sama Eros.
Kapan ibu sama bapak datang melamar?
Kamu pakai lari-lari sih.
Abah jadi capek nih.
Kenapa nggak pernah mampir lagi ke rumah?
Ya boleh atuh.
Gak usah takut.
Abah udah nggak punya golok lagi.